Lagi ngerjain PR.
Pak Mustaqim lagi di rumah Coyoyo.
Esi mau ketemu.
Karena belum ke sana sama sekali.
Kamu sebentar lagi pulang.
Bisa dilihat nanti pembagiannya.
Nanti akan menempel.
Di depan musola.
Dalam minggu ini.
Sudah harus terbentuk.
Setelah kepengurusan RT terbentuk.
Itu yang beliin Suha.
Harusnya ibu yang mendampingi.
Tapi saat kejadian ini.
Bapak jadi aneh.
Bapak selalu ngawasin Febri.
Pengen tahu apa yang Febri lakuin.
Berteman sama Edward aja.
Febri nggak boleh.
Padahal Edward sama Febri.
Cuma ngobrolin pelajaran sama komik.
Febri nggak suka.
Kalau diawasin seperti itu terus.
Bapak melakukan itu karena Bapak.
Tapi Febri gak suka.
Febri jadi kayak penjahat.
Febri mau Bapak percaya sama Febri.
Febri juga gak akan macam-macam.
Insya Allah kan Bapak mau berubah.
Febri juga harus memberi kesempatan Bapak.
Untuk bisa memahami Febri.
Ah, itu mah tadi bukannya pemilihan RT RW itu mah.
Iya, RT-nya sudah terbentuk.
Pembagiannya sudah ditentukan.
Harusnya kan musyawarah dulu.
Itu namanya otoriter.
Dapatnya beda dong.
Otoriter teh apa tuh, Ceng?
Itu motor yang nggak pakai kopling.
Iya, cuman beda merek.
Berarti motornya si Akum itu otoriter ya, Ceng?
Saya RT berapa ya?
Kamu tadi lihatnya berapa?
Ya saya ikut RT kamu aja lah, Kum.
Ya nggak bisa begitu atuh melehoy.
Ibu mohon Febri jangan kabur lagi ya.
Kalau Febri kabur,
Ibu gak bisa kerja.
Ibu bisa dipecat.
Kondisi ibu juga bisa rusak.
Dan ibu akan sulit untuk kembali keluar.
Kita hidup mau bagaimana?
Ibu gak bisa kerja. Ibu bisa dipecat.
Kondisi ibu juga.
Bisa rusak.
Kembali keluar. Kita.
Kalau bapak bikin sesuatu yang Febri nggak suka dan tetap maksa, Febri bisa bilang sama ibu.
Tapi kan Bapak udah janji kalau Bapak tuh akan berubah, gak akan ngekang Febri.
Tapi itu juga bukan berarti kalau Febri bisa bebas seenaknya.
Tapi Febri tetap harus nurut sama bapak.
Bapak melakukan semua itu karena sayang sama Febri.
Mungkin hanya caranya aja yang Febri nggak suka, ya kan?
Febri akan diberi kebebasan selama itu tidak melanggar agama dan hukum.
Febri sayang sama ibu, sama bapak kan?
Ibu melakukan semua ini demi kita, Gelis.
Aku juga sayang sama bapak.
Makasih ya, Gelis.
Ibu tahu Bapak juga sayang sama Febri.
Ibu juga gak mau Febri ngelawan sama bapak.
Harusnya Febri nggak kabur.
Febri tahu kalau itu bahaya.
Itu namanya keluarga.
Kalau ada yang salah sama bapak, Febri boleh ngobrol sama ibu.
Kalau ada yang salah sama ibu, Febri boleh kasih tahu.

Febri nggak.
kalau ada yang salah sama ibu febri boleh kasih tau
Febri.

febri juga mau menurut sama bapak

Eh, Pak Mustaqim.
Yoyo. Waalaikumsalam, silahkan masuk, Pak.
Mari silahkan duduk, Pak.
Ada apa, Pak?
Esi minggu ini pulang.
Gimana kalau kita bikin marawis?
Wah, itu ide bagus, Pak.
Siapa tahu juga bisa mengembalikan suasana Ciraos.
Kemarin itu kan sempat pada panik.
Gara-gara si Febri.
Saya undang Maeros ya, Pak.
sobri mau ngelamar dede
lagi ngerjain pr

eh sih mau ketemu
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.

pak mustaqim lagi di rumah
pak mustaqim lagi di rumah
pak mustaqim lagi di rumah
Esi mau.
Ketemu karena belum.
pak mustaqim lagi di rumah

pak mustaqim lagi di rumah
Kamu.
pak mustaqim lagi di rumah
Pulang ya.